Saudara, jelang sidang perselisihan hasil pemilihan umum atau PHPU,
Mahkamah Konstitusi juga akan menggelar rapat untuk menentukan posisi Hakim Konstitusi Anwar Usman.
Mahkamah Konstitusi telah menunjuk tiga hakim konstitusi yaitu Suhartoyo, Saldi Isra, dan Arief Hidayat.
Sebagai ketua panel sidang PHPU pemilihan legislatif.
Sementara mengenai posisi Hakim Konstitusi Anwar Usman yang sebelumnya sempat disangsi oleh Majelis Kehormatan MK.
Akan dirapatkan terlebih dahulu dalam rapat hakim.
Ya, nanti tentunya kan akan dirapatkan hakim dikaitkan dengan putusan MKMK juga.
Jadi sikap pastinya nanti menjelang persidangan.